Kepolisian Bali gencar merazia kendaraan di sejumlah kawasan Pulau Dewata.
Penyisiran terus dilakukan sebagai antisipasi serangan balasan kelompok teroris.
Pasca tewasnya Santoso di pedalaman Poso, Sulawesi Tengah.
Satu persatu kendaraan yang melintas di Jalan Ahmad Yani Denpasar dihentikan oleh petugas kepolisian.
Petugas memeriksa barang bawaan yang ada di dalam mobil guna memastikan tidak ada benda berbahaya yang akan diselundupkan.
Selain mobil box, petugas juga memeriksa mobil pribadi dengan memusatkan kendaraan berkaca gelap.
Dengan plat nomor polisi asal luar Bali.
Bahkan pengendara bermotor pun tak luput dari pemeriksaan petugas.
Razia ini untuk mengantisipasi masuknya jaringan teroris pasca tewasnya Santoso di pedalaman Poso, Sulawesi Tengah.
Razia akan terus dilakukan hingga beberapa waktu ke depan di seluruh titik yang dianggap rawan, terutama di pintu masuk Bali.
Sebelum Santoso pun kegiatannya ini tetap, karena kita di Bali ini masalah keamanan ini menjadi satu prioritas.
jadi kita harus berhati hati
Bali ini kan harus tetap kita waspada.
Upaya-upaya kewaspadaan itu dari pintu-pintu masuk dan terus kita gelar kegiatan-kegiatan preventif, preemptif, dan upaya-upaya penegakan hukum melalui.